Sekelompok pengunjung Taman Safari memicu kegeraman netizen.
Mereka merekam aksi mencekoki sejumlah koleksi satwa Taman Safari dengan minuman keras.
Meski sudah minta maaf, pihak Taman Safari berencana akan melaporkan kejadian ini ke polisi.
Sekelompok pengunjung berulah tidak pantas di Taman Safari Bogor.
Tidak hanya menyemburkan minuman beralkohol ke mulut Kudanil,
Sambil tertawa-tawa, mereka juga berupaya mencekoki hewan sejenis rusa dengan minuman beralkohol yang diduga anggur merah.
Sejak disebar di akun Instagram aktivis penyayang satwa Doni Herdaru 14 jam lalu.
Video sudah diperiksa lebih dari 150 ribu kali.
Netizen pun mengecam keras aksi pengunjung yang dari akun Instagramnya diketahui sebagai Ali Caa dan Philip Biondi ini.
Kecaman semakin keras disampaikan.
Saat video dibagi ulang ke sejumlah akun media sosial.
Doni Herdaru juga memposting bahaya alkohol pada hewan.
Menurut Doni, tubuh hewan tidak didesain untuk mengkonsumsi alkohol.
Pemberian alkohol juga berpotensi memicu keracunan etanol yang bisa membahayakan, bahkan dapat mematikan satwa.
Pasca aksinya jadi viral di media sosial, terduga pembuat video Alica meminta maaf lewat akun Instagram pribadinya.
Dia mengaku menyesal.
bersama teman-temannya telah berbuat bodoh saat berkunjung ke Taman Safari Indonesia.
Namun aksi tak bertanggung jawab sekelompok remaja itu tampaknya tak cukup diakhiri dengan permintaan maaf.
Pihak Taman Safari Indonesia akan mengambil langkah hukum dengan melaporkan kejadian ini ke polisi.
Kita sudah terhubung dengan Humas Taman Safari Indonesia, Julius Hartono.
Selamat sore, selamat malam Pak Julius.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Julius, sampai hari ini sudah 14 jam berlalu sejak video itu menjadi viral.
Apa tindak lanjut dari Taman Safari Indonesia?
Ya, yang jelas kami sangat kecewa sekali dari pihak manajemen maupun para penyayang satwa atau perawat satwa itu sangat sangat kecewa sekali dengan tindakan yang dilakukan oleh seorang pengunjung terhadap satwa-satwa kami.
Apa-apa langkahnya yang sudah dilakukan?
Pak Julius sekarang?
Sudah dilaporkan ke polisi?
Saat ini kami tengah berkoordinasi untuk melakukan tindakan upaya-upaya hukum.
Akan dilaporkan gitu ya Pak ya?
Sudah kemudian mendapatkan kontak pribadi dari mereka yang memposting atau yang melakukan hal ini?
Sejauh ini belum ya.
Karena itu hanya terlacak dari IG.
Alamat IG yang bersangkutan.
Oke, Pak Julius, artinya sekarang masih berkoordinasi tapi akan melaporkan, begitu ya Pak Julius ya?
Oke, tapi sekarang sedang berkoordinasi.
Dan sejauh ini dampaknya bagaimana terhadap hewan-hewan itu, Pak Julius?
Kan kita lihat ada rusa, ada zebra di sana, ada kudanil juga.
Nah, yang perlu saya jelaskan Mbak Putri, bahwa Taman Safari sudah melakukan.
Sejak awal dibukanya Taman Safari, rambu-rambu, larangan-larangan terhadap pengunjung.
Agar pertama tidak memberikan makanan kepada hewan, tidak mengganggu hewan.
Tidak turun dari kendaraan, tidak membuang sampah di lokasi satwa.
Pada khususnya karena kalau satwa itu makan sampah itu juga akan mengakibatkan kematian.
Bisa terjadi akibat kematian terhadap satwa itu sendiri.
Makanya sudah kami lakukan larangan.
Baik diberikan secara brosur kepada pengunjung.
Maupun larangan rambu rambu yang ada di area lokasi satwa.
Pak Julius, apakah menurut Anda peristiwa seperti ini pemberian minuman keras,
Kemudian mungkin ada pemberian makanan yang lain.
Tentu ini bukan pertama kali ya Pak Julius ya?
Tapi mungkin ini yang menjadi viral yang kemudian mendapatkan perhatian.
Ya, sejauh ini memang kejadian ini kali pertama.
Di mana ada satwa diberikan minuman keras.
Sedangkan minum keras sendiri udah ada aturannya.
Misalnya untuk 17 tahun ke atas baru boleh membeli.
Nah, seperti itu. Apalagi ini dilakukan dengan hewan yang tidak bersalah.
Hewan yang tidak ngerti apa-apa gitu loh.
Ya, sudahkah kemudian ada pemeriksaan terhadap hewan-hewan itu, Pak Julius?
Apakah efeknya sudah langsung berdampak?
Dari tim kesehatan hewan kami.
Memang saat ini kondisinya si hewan tersebut dalam kondisi baik.
Tetapi tetap dari tim medis kami.
Dari pihak LS maupun pihak terkait dengan satwa.
Itu tetap terus memantau.
Untuk memastikan peristiwa ini tidak kembali terjadi, Pak Julius,
Apa yang akan dilakukan?
Apakah mungkin ada pemeriksaan di gerbang?
Ya, yang pertama kami jelaskan.
Yang pertama kami sudah melakukan upaya-upaya sejak awal dibukanya Taman Safari.
Seperti yang dijelaskan tadi poin pertama.
Kemudian yang kedua juga kami melakukan controlling melalui tenaga security.
Yang melakukan patroli di area.
Kemudian juga untuk ke depannya.
Kami akan lebih meningkatkan lagi pengawasan terhadap pengunjung.
Dalam arti di lokasi satwa.
Kemudian juga mungkin intensitas security kami juga tetap akan lebih ditingkatkan kembali.
Nah, untuk pemeriksaan kepada pengunjung.
Barang bawaan pengunjung ini juga sangat sangat tidak memungkinkan.
oke tidak memungkinkan ya
Karena pengunjung pada dasarnya berkunjung untuk berwisata.
Ya, nanti kalau kita lakukan pemeriksaan seperti itu.
Itu rasanya kurang nyaman terhadap pengunjung yang memang benar-benar bertujuan untuk berekreasi bersama keluarga.
Jadi memang upayanya memang sangat-sangat halus dan terutama mengutamakan kenyamanan pengunjung.
Karena terus terang kalau ada rambu saja pasti tidak cukup dan terbukti hari ini gitu Pak Julius.
Baik, tapi kan kembali ke unsur manusianya, niatnya.
Ya, seperti saya ilustrasi saja ketika seorang pengendara.
Dia melanggar lampu merah lalu lintas.
Padahal itu udah jelas-jelas kalau lampu merah itu harusnya berhenti.
Nah, kira-kira kan seperti itu.
Nah, sama halnya yang dilakukan oleh pengunjung.
Kalau memang niatnya berekreasi, menikmati wahana, ya itu merupakan sudah terbayar dengan sendirinya.
Tetapi kalau ada niatan-niatan lain pengunjung ya ini di luar dugaan juga.
Pak Julius, kedua pelaku sudah minta maaf, tapi tetap ada rencana membawa peristiwa ini ke jalur hukum ya?
Ya, sepertinya hal itu akan kami laksanakan.
Mengingat agar tidak terjadi di kemudian hari, bukan saja.
Hanya di Taman Safari Indonesia, tetapi juga di zoo-zoo lain, di tempat-tempat lain.
Baik, baik. Terima kasih Pak Julius Hartono, Humas Taman Safari Indonesia. Terima kasih.